Menteri Pertanian Amran Sulaiman melepas bantuan pangan bagi korban gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Bantuan ini dilepas di lapangan Hasanuddin Makassar, Kamis pagi.
Truk bantuan gempa dan tsunami Palu, Sulawesi Tengah dilepas Menteri Pertanian Amran Sulaiman di lapangan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan, Kamis pagi.
Bantuan yang diserahkan berupa bantuan pangan bagi korban gempa dan tsunami Palu, Sigi, dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman mengatakan bahan pangan yang dikirim hari ini sesuai arahan Presiden Joko Widodo untuk segera mengambil langkah menangani korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Selain memberi bantuan pangan, Amran juga memberangkatkan 100 relawan ke Palu untuk membantu korban gempa dan tsunami Palu.
Selain itu, Amran juga memberi bantuan kepada ratusan anak yatim piatu asal Palu yang mengungsi di Makassar sebesar 1 miliar rupiah.
Rencananya rombongan kementerian akan berangkat besok ke Palu untuk mengecek.
Langsung bantuan bagi para korban gempa dan tsunami.
Pangan yang dikirim hari ini semua atas arahan Bapak Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo.
Beliau perintahkan kami 2 hari yang lalu segera mengambil langkah-langkah untuk memberi bantuan saudara-saudara kita yang terkena musibah di Palu, khususnya pangan.
Kami langsung berangkat dari Jakarta.
Padang ke Makassar.
Insya Allah besok kami akan berangkat langsung ke lapangan, mengecek langsung bahan pangan yang dikirim pada hari ini.
Agar betul-betul terdistribusi untuk saudara-saudara kita yang ada di sana.